Mama kamu malu karena terima terlalu banyak dari kamu.
Sementara kamu malu karena ngasih terlalu sedikit buat mama kamu.
Aduh, cu, Cece bingung harus berpendapat apa.
Maaf Bu, saya permisi mau beli kunci ganda.
Oh iya, silakan, Kang.
Ya, sama-sama, Bu.
Nyebelin banget sih tuh bapak tua.
Annoying banget tau gak sih?
Kan saya memang harus jawab iya, Dok.
aku deh gua
you gonna go semi likin padahal
Mbak teh habis dari mana?
Kan Dede tadi udah bilang sama emak, Dede mau ke pasar.
Ke pasar nggak bawa belanjaan?
jadi hanya boleh dikulik sekarang dong
Penghasilan cucu teh gak bisa mencukupi kebutuhan mama.
Saya pamit dulu ya.
Udah tua segitu.
Masih aja genit sama perempuan lain ya?
Nanti kalau tukangnya udah kelar beli kunci ganda.
Ya udah, saya mau cek ke dapur dulu ya.
Karena terima terlalu banyak dari kamu.
Sementara kamu malu.
Karena ngasih terlalu sedikit buat mamah kamu.
Cece bingung harus berpendapat apa.
Lagi pengen serius ya?
Ya udah cukup, Kang Cup.
Kalau buat berangkar sama meja kerja saya?
Dikirim kapan ya kira-kira?
Oh, sebentar lagi, Bu Dokter.
Yaudah kalau gitu.
Makasih ya, Kang ya.
Nah, Sus, berarti di depan udah.
Cuma tinggal ruang praktek aja yang belum.
Hordingnya sudah selesai saya pasang.
Tinggal dapur yang belum dibersihin.
Oh yaudah gak apa-apa, Kang.
Besok lagi aja.
Ini juga udah sore.
Baik, Bu Dokter.
Saya permisi dulu.
Makasih banyak ya, Kang.
Yaudah, masuk ya, Sus.
Aku.
Aku.
begitukah apah tu